Di Kabupaten Semarang, Jawa Tengah, terdapat sebuah perusahaan yang menggeluti budidaya tanaman hias bonsai yang kini telah menembus pasar negara Uni Eropa.
Ekspor ribuan tanaman hias yang dikerdilkan dengan bentuk seni nan unik dan juga indah ini diklaim menjadi yang pertama kali di Indonesia.
Ribuan tanaman hias bonsai yang tertata rapi di Eksotik Bonsai Indonesia di Desa Banaran, Kecamatan Tengaran, Kabupaten Semarang siap untuk dipasarkan di sejumlah negara Uni Eropa seperti Prancis, Jerman, dan juga Belanda.
Aneka jenis tanaman yang digunakan untuk bonsai di antaranya adalah Ligustrum, Buxus, Duranta, Carmona, Serissa, Tamarin, Ficus, dan Malpighia.
Dibutuhkan perawatan khusus.
Khusus untuk mendapatkan hasil bonsai yang baik dan terhindar dari penyakit.
Pasalnya, semakin besar dan unik bentuknya, harganya akan semakin mahal dan mencapai puluhan juta rupiah.
Kita dibersihkan dari penyakitnya, dari lumut-lumut yang ada. Kadang ada semacam keong itu, Mas, yang nempel, kita bersihkan, kemudian kita potong supaya rapi.
Kita setelah itu nanti masuk ke reporting.
Jadi diganti dengan media tanamnya, juga potnya pakai pot keramik.
Ayu De Groot, salah satu pemilik bonsai, mengaku telah menekuni usaha ini sejak tahun 19.
Hal itu berawal saat ia membawa tanaman bonsai ke Belanda dan ternyata digemari oleh warga Belanda lantaran bentuknya yang unik dan penuh nilai seni.
Dia bawa sampel ke Belanda 5 pieces, 5 bonsai.
Nyampe di Belanda belum ada satu hari di sana.
Udah diserbu teman-temannya untuk dibeli.
Terus suami saya pikir dia punya inisiatif, bonsai di sini bagus sekali marketnya.
Nah, terus baru mulai ini untuk apa, punya berpikir untuk beli bonsai lebih banyak untuk dimarketkan, dipasarkan di Eropa.
Kini, peminat tanaman kerdil ini pun meluas hingga ke negara Jerman dan Prancis.
Dalam setahun, ekspor tanaman bonsai ini hingga dua kali.
Yakni saat Natal dan musim semi.
Seperti Selasa sore kemarin, Exotic Bonsai Indonesia telah mengirim 1.191 bonsai dari berbagai jenis tanaman ke Belanda.
Dan pada Februari mendatang akan kembali mengirimkan sekitar 2.000 tanaman bonsai ke Perancis.
Pihak Badan Karantina Pertanian mengklaim pengiriman bonsai ini menjadi yang pertama di Indonesia.
Untuk ekspor bonsai ini sebetulnya ini satu-satunya di Indonesia.
Satu-satunya di Indonesia.
Makanya kita tadi kan mengangkat tema ini.
Eksotik bonsai itu bukan hanya tanamannya yang eksotik, tapi ini juga memang pionir.
Pertama di Indonesia. Jadi ini
Usaha tanaman bonsai ini diharapkan dapat menjadi peluang usaha baru bagi warga di Semarang, Jawa Tengah.